Sebanyak 11 siswa SMK di Demak, Jawa Tengah tidak bisa mengikuti ujian nasional berbasis komputer atau UNBK, 2 di antaranya mundur karena menikah.
Adanya siswa yang menikah sebelum lulus disesalkan pihak Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Tengah yang Selasa pagi memonitor proses UNBK di Demak.
Adanya siswa yang tidak mengikuti ujian nasional berbasis komputer atau UNBK di Demak ini diketahui Selasa pagi saat Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Tengah melakukan monitoring proses UNBK di sejumlah SMK di Demak, Jawa Tengah.
Dari pendataan sementara ada 11 siswa yang berasal dari SMK di rayon wilayah Demak Selatan tidak mengikuti UNBK karena berbagai hal.
Dua siswa menikah, satu sakit, dan sisanya bekerja serta mengundurkan diri dengan alasan tidak jelas.
Terkait adanya siswa yang menikah di usia dini,
Pihak Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Tengah menyatakan tidak ada ketentuan bagi siswa yang menikah tidak boleh mengikuti UNBK.
Namun secara psikologis akan mengganggu bagi siswa lainnya yang dikhawatirkan justru ikut-ikutan.
Sedangkan bagi siswa yang sakit, diharapkan nantinya akan mengikuti UNBK susulan.
Harapan kita mudah-mudahan di hari kedua ini anak yang kemarin tidak hadir mengikuti, sehingga untuk yang hari pertama kita daftarkan untuk ikut ujian susulan.
Yang akan dilaksanakan tanggal 16.
Pemkab Demak akan menghubungi 11 siswa yang tidak bisa mengikuti UNBK tahun ini agar bisa mengikuti ujian kejar paket C.
Hal tersebut sesuai dengan program belajar yang dicanangkan Kabupaten Demak yang wajib belajar 12 tahun.
Kita untuk langkah ke depan tentu menghimbau pada anak didik, kemudian pada orang tua.
Agar supaya program yang sudah direncanakan oleh masing-masing unit itu bisa dipatuhi, kira-kira begitu. Sehingga.
Pada tahun ajaran 2018-2019 diikuti 4.761 siswa SMK yang tersebar di 56 sekolah kejuruan.
Pada hari pertama kemarin di wilayah Demak Kota dan Kecamatan Sayung sempat mengalami kendala pada server sehingga sempat tertunda 10 menit.
Dan untuk hari kedua Selasa pagi ini, belum ada laporan terkait kendala ataupun gangguan UNBK.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.